Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar mengungkapkan keberatannya.
Apabila ada tambahan mitra koalisi yang bergabung ke dalam koalisi pemerintahan Jokowi.
Muhaimin menilai apabila koalisi pemerintah ini terlalu gemuk,
Maka tidak ada mekanisme pengawasan yang baik dari oposisi.
Sebetulnya koalisi pendukung Pak Jokowi itu udah kegemukan.
Persen parlemen, dan nanti kan nggak ada check and balances.
Tetapi kalau memang itu menjadi urgensi agar rekonsiliasi, agar kebersamaan.
Ya, yang penting jangan ngurangi jatah PKB dah.
Menanggapi wacana koalisi dengan pemerintah, Sekjen Partai Amanat Nasional.
Edi Suparno memulangkan keputusan ini pada
Edi mengatakan keputusan koalisi ini baru akan dibahas dalam Rakernas PAN.
Yang akan digelar pada Juli atau Agustus nanti.
Gelar Rakernas dulu ya.
Nanti insya Allah bulan akhir Agustus atau akhir Juli atau awal Agustus.
Kita akan menggelar Rakernas.
Kita sajikan opsi-opsi yang ada.
Apakah opsinya itu kita berada di pihak oposisi?
Apakah kita berada di tengah
Ataukah kita ada opportunity.
Atau kesempatan bagi kita untuk kemudian ikut bergabung.
Ya apa pun sekarang opsinya. Kita.
Kita serahkan kepada rakyat.
Pasca keputusan Mahkamah Konstitusi.
Partai Amanat Nasional dan Demokrat membuka opsi akan merapat ke kubu Jokowi Ma'ruf Amin.
Sementara itu Gerindra belum memastikan apakah akan menjadi oposisi.
Atau merapat ke kubu 01. Barusan sudah berlangsung pertemuan. Calon Presiden nomor urut 02 sekaligus Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto membuka
Membubarkan Koalisi Indonesia Adil Makmur pasca putusan MK yang menolak gugatan tim hukum Prabowo Sandi terkait sengketa Pilpres 2019. Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan menyebut andil Partai Demokrat dalam Koalisi Adil Makmur telah usai bersamaan dengan putusan Mahkamah Konstitusi pada Kamis lalu. Pertimbangan untuk bergabung
Dengan pemerintah masih menjadi opsi yang akan dipertimbangkan oleh internal partai.
Calon presiden. Kemarin setelah diketuk oleh MK.
Tidak ada lagi calon presiden itu.
Yang ada adalah presiden terpilih.
Ada presiden yang nggak terpilih.
Maka koalisi untuk pasangan calon presiden itu telah berakhir.
Kalau pertandingan sudah ditiup,
Selesai tentu salam-salaman.
Jadi sebelum ditiup nggak mungkin salaman.
Jadi kalau lagi main bola masa salaman.
Nanti diusir wasit keluar dari lapangan.
Tapi kalau sudah peluit ditiupkan, saatnya bersalaman.
Hal yang tak jauh berbeda disampaikan oleh Sekjen Partai Amanat Nasional.
Hingga kini pihaknya masih terus mengkaji seluruh opsi yang ada.
Salah satunya bergabung dengan koalisi partai pengusung Jokowi Ma'ruf Amin.
Atau kita berada di luar, tidak menjadi oposisi.
Menjadi penyeimbang ataupun apa.
Tetapi intinya begini, berada di dalam pemerintahan.
Berada di luar pemerintahan.
Itu sama saja mulianya.
Asal kita bisa menjalankan agenda-agenda kerakyatan yang baik.
Sementara itu, Wakil Ketua Bidang Advokasi Partai Gerindra.
Hendarsam belum memastikan apakah partainya akan tetap menjadi oposisi.
Atau ikut berperan di dalam pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Keputusan besar ini harus dirapatkan dengan melihat berbagai pertimbangan dari internal partai.
Namun Hendarsam menyatakan.
Partai Gerindra masih nyaman menjadi oposisi.
Bahwa kita kan Partai Gerindra sendiri sudah ditetapkan sebagai partai pemenang kedua.
Tentunya otomatis wakil ketua DPR itu ada di tangan Gerindra.
Nah, kalau untuk masalah jabatan-jabatan lain.
Ini nanti teknis yang ada di lapangan kita harus kalkulasikan lagi.
Sekarang karena ini belum diputuskan.
Apakah kita akan tetap sebagai oposisi?
Atau kita masuk ke dalam koalisi.
Nah, yang menjadi catatan bahwa kami Partai Gerindra.
Sejauh Partai Gerindra berdiri 11 tahun lebih.
Analis komunikasi politik Universitas Paramadina Henry Satrio menilai.
Oposisi harus tetap ada sebagai penyeimbang dan pengkoreksi kebijakan pemerintah.
Henry berharap sistem demokrasi berjalan sebagaimana mestinya.
Di mana PKS dan Gerindra tetap menjadi oposisi.
Jika rekonsiliasi antar partai terjadi, bentuknya bukan bagi-bagi kursi,
Namun berbagi ide untuk kemajuan Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, peran oposisi cukup penting dalam politik di Indonesia.
Dan sampai saat ini masih belum jelas.
Apakah Prabowo dan kubunya ini akan konsisten berada di jalur oposisi atau tidak?
Meskipun sebenarnya ada dua partai anggota Koalisi Adil Makmur.
Yaitu PAN dan juga Demokrat yang mulai terlihat membuka opsi untuk merapat ke kubu Jokowi.
Apakah Gerindra dan juga PKS tertarik untuk merapat ke kubu pemerintah?
Hal ini akan kita bahas bersama dengan Mas Aceh Hasan Shazili.
Wasekjen Partai Golkar, dan juga Mas Andre Rosiade dan juga Nyarwi Ahmad.
Akademisi Ilmu Komunikasi Politik UGM.
Dan juga Mas Andre Rosiade, Wasekjen Partai Gerindra.
Yang baru saja datang nanti akan segera bergabung bersama kita.
Selamat malam Bapak-bapak.
Selamat malam, Mas Alfian. Ya, kita
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita ke Mas Aceh dulu.
Mas Aceh, kalau kita melihat bahwa ada kecenderungan sejumlah partai oposisi sebelumnya.
Koalisi Adil Makmur akan bergabung, membuka wacana untuk bergabung dengan ini.
Sementara tadi Pak Muhaymin bilang bahwa terlalu gemuk koalisi yang ada di ini.
Yang ada di koalisinya Pak Jokowi.
Menurut Mas Aceh sendiri bagaimana?
Ya, tentu sebagai pejabat atau presiden terpilih begitu ya, Pak Jokowi.
Beliau tadi menyampaikan secara sekilas bahwa ayo kita sama-sama membangun bangsa begitu.
Kita harus maknai dari pernyataannya Pak Jokowi.
Tidak harus dimaknai sebagai sebuah upaya untuk membagi bagi kekuasaan gitu ya.
Kenapa? Karena kita tahu bahwa proses kontestasi pilpres pada 8 bulan yang lalu kita saling berdebat.
Saling mengadu gagasan, saling mengadu konsep.
Itu ada hal hal yang menurut saya perlu untuk disepakati terlebih dahulu tentang.
Apa yang menjadi.
Gagasan gagasan yang disepakati bersama begitu.
Karena begini, kita tahu bahwa dengan sistem presidensialisme.
Sesungguhnya kami sudah sangat cukup ya.
Nah, yang harus menjadi catatan penting, kita tahu bahwa kemarin itu kan proses politik gagal.
Antara capres Pak Prabowo dengan capres Pak Jokowi.
Itu begitu sangat kadang kadang bersifat diametral.
Misalnya soal pembangunan infrastruktur, bagaimana kritik dan bahkan saya kira begitu sangat tajam mereka menyampaikan.
Hal hal yang kritik infrastruktur yang luar biasa.
Padahal salah satu di antara orientasi pembangunan Pak Jokowi adalah soal infrastruktur.
Nah, jika proses politik ini ya.
Kemudian diakomodasi di dalam kekuasaan, saya nggak bisa bayangkan bagaimana akan terjadi kegaduhan politik di internal pemerintahan.
Tapi bukannya kalau kegaduhan gitu kadang-kadang justru diperlukan ya.
Untuk dalam arti bahwa untuk mencari sebuah solusi, sebuah rencana, sebuah tahapan memang dibutuhkan.
Kalau konsepnya adalah bagaimana check and balances misalnya di parlemen dengan di pemerintahan, itu fine, itu bagus.
Bagian dari proses yang memang diatur di dalam pemerintahan.
Tetapi kalau misalnya ini semua gitu ya diakomodasi dalam sebuah sistem pemerintahannya Pak Jokowi.
Di dalam kekuasaannya Pak Jokowi, saya nggak bisa bayangkan Mas Alfian ya.
Mungkin Pak Jokowi akan terganggu dengan perbedaan perbedaan gagasan tersebut.
Nah, oleh karena itu menurut saya bagi eksekutif tentu apa yang menjadi kebijakan pemerintahnya Pak Jokowi.
Harus berdasarkan pada visi misinya Pak Jokowi gitu loh.
Bukan visi misinya Pak Prabowo.
Bukan visi misi digabung berdua.
Bukan visi misi yang digabung berdua karena salah satu di antara kontrak politik masyarakat dengan Pak Jokowi.
Karena salah satunya adalah mereka tertarik dengan visi misinya Pak Jokowi yang berbeda dengan visi misinya Pak Prabowo.
Jadi oleh karena itu, Mas Alfian, menurut saya pembicaraan soal tadi.
Orang bicara soal rekonsiliasi itu bukan soal bagi-bagi kekuasaan.
Soal bagaimana pertanggungjawaban publik terhadap visi misi gagasan program yang ditawarkan oleh Pak Jokowi.
Itu lebih disukai rakyat dibandingkan dengan gagasannya Pak Prabowo.
Nah, alih-alih kita mau 5 tahun ke depan membangun apa yang menjadi cita-citanya Pak Jokowi.
Nah, ini enggak.
Menurut saya harus diselesaikan dulu.
Sebab politik pilpres itu bukan hanya soal bagi bagi kekuasaan.
Tetapi ini soal bagaimana kita menyatukan gagasan, menyatukan visi dan misi.
Menyamakan persepsi tentang 5 tahun Indonesia ke depan.
Nah, kita pernah punya pengalaman, ya kan? Pak Jokowi ini kan pernah punya pengalaman.
Selama 5 tahun kemarin ada salah satu partai yang tadinya di luar kemudian masuk ke dalam.
Tetapi gitu.
Tidak menyepakati dalam hal praktek politiknya sama dengan apa yang menjadi visi misinya Pak Jokowi.
Mengkritik, tetapi cara mengkritiknya seperti oposisi.
Itu kan menurut kami sangat tidak elegan begitu.
Padahal kita tahu bahwa seharusnya sebagai bagian dari pemerintahan.
Ya, menunjukkan etika sebagai bagian dari pemerintahan.
Tapi bukannya kalau kritik itu memang dibutuhkan di dalam apa namanya sebuah pemerintahan itu.
Meskipun berasal dari dalam.

Kalau kritiknya adalah bagian dari misalnya legislatif.
Ya itu bagian pengawasan yang harus dilakukan oleh legislatif.
Tetapi kalau misalnya salah satu menterinya atau salah satu partai politiknya berada di pemerintahan.
Tetapi dia keluar keluar di luar.
Nah, itu namanya tidak memiliki etika pemerintahan.
Nah, kalau posisinya kayak begitu ya lebih baik jangan di dalam pemerintahan.
Lebih baik di luar saja begitu.
Itu lebih gentle daripada.
Misalnya dia apa namanya berada di dalam pemerintahan.
Tetapi justru dalam tanda kutip mengganggu jalannya pemerintahan.
Kalau ke Mas Nyarwi.
Mas Nyarwi kan tadi dikatakan bahwa rekonsiliasi itu tidak selamanya berbagi-bagi kekuasaan gitu ya.
Berbagi-bagi posisi dan sebagainya.
Dan kenyataannya memang kalau kita lihat Partai Gerindra sekarang kan sebagai partai dengan memperoleh nomor dua terbesar gitu ya.
Nah, sejauh ini apakah memang kita ini, bangsa Indonesia ini masih membutuhkan sosok yang
Atau bagian bagian yang duduk sebagai di oposisi untuk sekedar memberikan kritik yang bukan hanya berasal dari dalam.
Tapi juga berasal dari parlemen begitu.
Sebelum ke sana Mas Alfian ya, sebenarnya kan sistem pemerintahan kita itu presidensial. Itu satu.
Di dalam norma presidensial itu tidak dikenal istilah oposisi.
Tetapi dasar konstitusi kita itu kan menunjukkan fungsi check and balances yang harus dijalankan parlemen.
Tadi Bang Aceh menyinggung itu juga.
Itu adalah fungsi kerja kerja oposisi juga, tapi dalam konteks pengawasan.
Yang sifatnya kebijakan, bukan politik.
Soal bagaimana apakah formatnya mau diarah oposisi politik itu soal diskusi lain ya.
Artinya perkembangan sistem politik kita dan kepartian kita yang nanti akan menunjukkan apakah itu ke arah sana atau tidak.
Nah, soal bagaimana Gerindra dan lain lain.
Apakah masuk di pemerintahan itu bagian penting, aja pertimbangan penting ya.
Yang perlu dilakukan ataukah mereka harus di oposisi.
Ini soal pilihan pilihan politik sebenarnya.
Nah, tapi begini, pilihan politik itu kan kita kalau mendesain sistem politik itu mestinya kan tidak tanggung atau tidak workable ya.
Jadi presiden misalnya juga perlu mempertimbangkan bahwa masuknya itu apakah semata mata murni rekonsiliasi.
Kalau itu benar nggak itu sejauh mana itu diperlukan kan gitu.
Nah, kalau yang dikhawatirkan misalnya terjadi polarisasi ketika campaign.
Saya termasuk mungkin yang percaya bahwa polarisasi itu ya penting dipertimbangkan.
Tetapi kemudian jangan sampai mengorbankan tingkat sustainabilitas atau daya kinerja dari sistem politik dan pemerintahan yang akan dibangun.
Seperti itu. Tadi Bang Aceh misalnya mengatakan bahwa kalau misalnya kelompok kelompok yang selama ini beda platform campaign ditarik ke dalam, itu implikasinya kan ada.
Beda platform misalnya tadi infrastruktur ya prioritas.
Nah itu kan kemudian ketika apakah tidak merubah?
Nah, kalau misalnya dilakukan seperti itu memang betul ada risikonya kalau saya bahasakan Bang Aceh.
Itu seperti memindahkan kekuatan oposisi yang ada di luar masuk ke dalam oposisi yang ada di dalam.
Yang itu sebenarnya juga kurang efektif menurut saya.
Cenderung akan menggerogoti pemerintah di dalam.
Tidak hanya menggerogoti, tetapi kemudian arah dan platform dari kebijakan yang dikawal oleh pemerintahan.
Dalam ini Pak Jokowi.
Itu menjadi kabur ketika masing masing kegaduhan ini muncul ke permukaan.
Dan ini bisa kontraproduktif terhadap kredibilitas, trust dan citra dan macam macam pemerintahan itu sendiri.
Tapi bahwa oposisi diperlukan, Mas Alfian, itu menurut saya penting ya, dan itu harus dijaga.
Yang penting adalah aktor pada aspek aktor.
Aktor mana atau siapa aktor yang kemudian kredibel, punya legitimasi menjalankan fungsi oposisi.
Terus yang kedua, bagaimana kerja kerja oposisi itu dilembagakan.
Maksud saya dilembagakan kenapa itu penting?
Karena kalau tidak dilembagakan, oposisi itu juga jalan tanpa etika.
Oposisi bisa tumpah ke jalanan dan terjadi kekerasan.
kemudian tidak ada yang bertanggung jawab
Dan ini kan beresiko tinggi bagi demokrasi kita.
Dan pelembagaan itu apakah pilihan pilihannya?
Apakah pelembagaan itu misalnya murni terjadi di parlemen.
Artinya mereka yang tetap di parlemen tapi menjalankan fungsi oposisi secara.
Parlemen sendiri juga ada fungsi oposisi, tapi fungsi oposisi yang lebih menonjol sebagai partai politik.
Apakah seperti itu? Itu akan dijalankan.
Itu soal pilihan, tapi tidak perlu dikhawatirkan juga soal oposisi ya.
Artinya maksud saya gini, pemerintahan itu juga memang kadangkala butuh partner.
Untuk memberikan nutrisi yang segar dari cara pandang yang lain.
Dan di situ oposisi punya kacamata yang tidak dimiliki oleh mereka yang ada di dalam pemerintahan.
Tentu artikulasi kritik atas kebijakan, ya, format kebijakan yang ditawarkan, model kritik yang disampaikan.
Itu mestinya kan juga harus dipahami.
Maksud saya gini, berbasis data yang.
Objektif contoh ya, berbasis pada fakta misalnya.
Bukan pada asumsi asumsi atau hal hal yang kemudian susah dipahami juga oleh mereka yang ada di pemerintahan.
Jadi maksud saya demokrasi tetap bisa kita jalankan dengan maksimal.
Ada oposisi tetap jalan, ya, ruang demokrasi terbuka di ruang oposisi.
Dan mereka bisa dapat benefit, terserah bagaimana cara menyerahnya.
Tetapi juga yang ada di pemerintahan ini tetap masih bisa punya ruang untuk menjalankan agenda agenda politik yang ada yang selama ini sudah disampaikan.
Selama masa kampanye.
Dan ini butuh konsistensi. Saya nggak bisa membayangkan kalau itu berubah.
Ya, tiba-tiba waktu kampanye bilang A, dengan masuknya ini kemudian dirubah.
Nah, ini kan publik juga tidak banyak terbantu sebenarnya.
Oke, baik, terima kasih Mas Nyarwi dan juga Pak Aceh.
Mas Aceh, nanti kita akan kembali lagi obrol dengan Mas Ade juga sudah datang.
Dan tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News yang akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami.
Ya, terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita masih membicarakan tentang apakah peran oposisi ini cukup penting dalam politik di Indonesia.
Dan sudah bergabung bersama kita Mas Andre Rosiade, Wasekjen Partai Gerindra.
Selamat malam, Mas Andre.
Selamat malam Mas Alfian, Bang Aceh, dan Mas Nyarwi.
Mas Andre, kan kita di awal tadi udah ngomong nih tentang apa namanya koalisi dan sebagainya.
Sejauh ini Gerindra sendiri sudah memutuskan belum kan kalau PAN dan Demokrat ada kecenderungan untuk segera bergabung nih gitu.
Meskipun baru sekedar sinyal sinyal dan sebagainya gitu.
Ya, pertama saya ingin cerita sedikit bahwa sesuai dengan komitmen Pak Prabowo dan Bang Sandi untuk menaati konstitusi.
Pak Prabowo hari Jumat kemarin sudah membubarkan Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Dan juga membubarkan BPN.
Itu berarti Pak Prabowo menghormati keputusan MK.
Itu satu ya.
Yang kedua, saya juga ingin menghentikan rumors bahwa ada rencana Pak Prabowo atau Bang Sandi membawa hal permasalahan pilpres ini ke Mahkamah Internasional.
Saya ingin menegaskan hal ini tidaklah benar alias hoax.
Bicara soal koalisi, sampai saat ini belum ada keputusan sama sekali oleh Pak Prabowo apakah kita akan bergabung bersama Pak Jokowi.
Atau kita di luar.
Ada beberapa langkah yang akan kami lakukan.
Yang pertama adalah Pak Prabowo akan melakukan konsolidasi internal di internal Partai Gerindra.
Yang kedua adalah Pak Prabowo akan bertanya kepada pendukung.
Kepada seluruh relawan yang selama ini mendukung pasangan Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Apa yang langkah terbaik yang kita ambil dalam rangka untuk kepentingan bangsa dan negara.
Lalu yang ketiga, Pak Prabowo tentu akan berkomunikasi dengan Pak Jokowi.
Silaturahim politik antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi ini keniscayaan.
Yang harus dilakukan oleh dua tokoh bangsa ini.
Pertemuan ini jangan disalah artikan ini bagi bagi jabatan.
Gerindra dapat kursi kabinet.
Bang Aceh kehilangan kursi sedikit.
Itu kan nggak seperti itu.
Tapi bagaimana silaturahim ini untuk menurunkan tensi dua pendukung.
Bahwa kompetisi sudah selesai.
Saatnya kita bergandengan tangan.
Untuk bersatu padu membangun bangsa.
Bisa di luar pemerintahan atau di dalam pemerintahan.
Karena dua-duanya dibutuhkan.
Oposisi untuk check and balances.
Untuk memantau pemerintah.
Jadi kalaupun kami nanti memilih menjadi oposisi loyal dan konstruktif ya.
Berarti kami akan melakukan setiap kebijakan Pak Jokowi yang baik.
Tentu kami akan dukung dan support.
Tapi kalau kami anggap kebijakan ini kurang tepat.
Kami akan kritisi dan kami berikan solusi untuk Pak Jokowi.
Itu salah satu.
Tapi bisa juga.
Ada juga arus yang menginginkan kita punya ide ide.
Ya, misalnya kebutuhan masyarakat saat ini apa sih?
Ingin harga listrik turun gitu loh.
Ingin harga daging turun.
Ingin Indonesia ini swasembada pangan.
Ingin Indonesia ini swasembada energi.
Kita punya konsep.
Kita punya kemampuan untuk melaksanakan.
Apakah ide ini kita bawa ke Pak Jokowi untuk bisa diimplementasikan.
Dengan harapan gagasan Indonesia Adil Makmur itu bisa diimplementasikan.
Kita bisa membantu Pak Jokowi.
Itu ada juga arus bawah.
Arus yang menginginkan hal itu.
Saya harus terbuka.
Tapi sampai saat ini Pak Prabowo belum mengambil keputusan apa pun.
Dan Pak Prabowo menyatakan bahwa akan mengambil keputusan dengan berkonsultasi.
Dengan pendukung maupun dengan mitra koalisi.
Meskipun koalisi ini bubar.
Yang akan bertemu sekali seminggu.
Ada rencana kapan pertemuan ini akan digelar?
Dan juga bersama dengan para kaukus ini juga.
Kalau kaukus rencananya akan dilakukan pekan depan ya.
Tapi dengan Pak Jokowi saya belum tahu.
Tapi saya punya keyakinan insya Allah bulan Juni ini.
Juli ini beliau berdua akan bertemu.
Demi kepentingan bangsa dan negara.
Demi menurunkan tensi.
Dan kita harus rajut kebersamaan.
Jadi kebersamaan ini jangan salah diartikan.
Saya, Bang Aceh harus masuk kolom yang sama.
Tapi bagaimana kita merajut kebersamaan.
Ini kompetisi sudah selesai.
Saatnya kita bergandengan tangan.
Mau di dalam pemerintah, di luar pemerintah.
Itu hal yang biasa dalam dinamika demokrasi.
Tapi kita harus hentikan pertengkaran.
Dalam tanda kutip ini.
Karena kompetisi sudah selesai.
Bukannya nanti ketika akhirnya berada dalam posisi oposisi begitu ya.
Dengan menyampaikan kritik dan sebagainya.
Itu cenderung terkesan juga ada.
Kadang-kadang kritik disampaikan dengan begitu keras.
Tadi saya sampaikan.
Kita ingin menjadi oposisi loyal dan konstruktif.
Bukan oposisi asal beda.
Selama ini yang terjalin seperti apa?
Ya, selama ini kita juga sudah melakukan oposisi yang konstruktif dan loyal juga.
Banyak hal-hal kebijakan pemerintah yang kita support selama ini.
Publik mungkin tidak lupa.
Usulan pemerintah waktu itu.
Pak BG batal dilantik menjadi Kapolri.
Lalu ada sebagian partai pemerintah ngambek gitu kan.
Kepada Pak Jokowi.
Karena kenapa Pak Begi batal dilantik?
Pak Prabowo datang loh ke Istana Bogor.
Memberikan dukungan politik ke Pak Jokowi.
Sehingga Pak Jokowi punya keberanian melantik Pak Badrodin Haiti.
Serta membantu proses APBN dua ribu dua puluh.
Waktu itu terhambat.
Karena ngambeknya partai koalisi pemerintah.
Itu menunjukkan apa lagi kurang.
Kami kurang konstruktif dan solutifnya.
Bahkan di saat Pak Jokowi tertekan.
Gara-gara umat yang marah.
Gara gara Pak Jokowi dianggap terlalu dekat dengan Ahok.
Tekanan luar biasa.
Pak Prabowo menyambut Pak Jokowi di Hambalang.
Bahkan Pak Prabowo memberikan kunjungan balasan kepada Pak Jokowi.
Ini menunjukkan bahwa dua tokoh ini punya komitmen yang jelas.
Bukan hanya soal beda.
Jadi intinya sampai saat ini bisa saya tegaskan.
Belum ada deal deal politik.
Belum ada kesepakatan kami masuk atau kami di luar.
Semua akan dilakukan oleh Pak Prabowo dengan tiga cara.
Pertama, konsolidasi internal Partai Gerindra.
Yang kedua mendengarkan seluruh pendapat pendukung.
Ketiga, kita akan komunikasi dengan Pak Jokowi.
Kita akan diskusi dulu dengan Pak Jokowi.
Apa yang bisa kita diskusikan untuk kepentingan bangsa dan negara.
Sekali lagi saya ingin tegaskan.
Pak Prabowo dan Bang Sandi bukan pencari kerja.
Yang butuh panggung untuk 2024 seperti pihak lain.
Kedua, Pak Prabowo dan Bang Sandi tidak punya masalah hukum.
Sehingga butuh jabatan untuk perlindungan hukum.
Beda dengan yang lain.
Jadi kami tidak pernah melakukan zigzag untuk mencari-cari jabatan pasca 17 April.
Yang akan kami lakukan adalah komunikasi terbuka.
Antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi untuk kepentingan bangsa dan negara.
Sekaligus menurunkan tensi.
Yang sempat tinggi dalam kompetisi ini. Oke.
Mas Aceh, kalau tadi Mas Andri bilang bahwa oposisi yang konstruktif dan loyal.
Selama ini bagaimana kalau menurut Mas Aceh sendiri?
Ya, menurut saya ya kami hormati apa pun pilihan dari Partai Gerindra ya.
Itu kalau di luar. Itu kita hormati.
Kalau di dalam? Tentu.
Buat kami apa yang disampaikan oleh Gerindra ya itu haknya Gerindra.
Tetapi sekali lagi bahwa publik itu tidak akan lupa.
Terkait dengan misalnya kampanye politik yang dilakukan oleh Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Ketika misalnya kita lihat di dalam debat debat capres cawapres.
Ada beberapa hal yang memang saya kira publik akan menilai gitu loh.
Nah, jadi apa namanya?
Dan saya kira pernyataan pernyataannya Bung Andre dalam berbagai debat debat yang kita lakukan.
Itu kan akan dicatat oleh publik.
Sejauh mana memang antara paradigma platform politik dan lain lainnya memang berbeda gitu.
Nah, oleh karena itu maka buat kami apa pun yang dilakukan oleh Partai Gerindra tentu publik nanti akan menilai.
Jadi saya kira yang perlu kami sampaikan bahwa buat kami 5 tahun ke depan Pak Jokowi akan konsisten.
Mencapai target target yang berorientasi pada pengembangan sumber daya manusia.
Dengan misalnya arah bagaimana pendekatan untuk pembangunan ekonomi.
Mengedepankan pembangunan ekonomi yang sebagaimana yang kita tahu.
Bahwa arahnya memang meningkatkan sumber daya manusia agar memiliki daya saing.
Dan itu saya kira jelas ketika misalnya kita terjadi perdebatan tentang.
Apakah orientasinya berbeda? Ya jelas berbeda gitu loh.
Nah, jadi oleh karena itu yang harus menjadi catatan penting dalam proses politik yang sekarang yang terjadi ini.
Ya kita tidak boleh amnesia terhadap proses politik yang terjadi saat ini gitu ya.
Sehingga apa namanya, bagi kami pilihan partai politik jelas berdasarkan pada platform politik yang ditawarkan kepada rakyat.
Memilih Pak Jokowi itu kan bukan hanya soal beliau, sosok pribadi beliau.
Tetapi memang dari apa yang sudah ditawarkan kepada mereka begitu.
Nah, oleh karena itu saya kira berangkatnya itu dari situ.
Berangkatnya itu dari politik gagasan itu gitu loh.
Jadi bukan soal bagi-bagi kekuasaan.
Soal apa namanya orang mendapatkan posisi politik.
Dan sebagainya.
Dan kedudukan dan sebagainya.
Dan saya kira kami terus terang aja.
Saya bicara sebagai.
Partai Golkar dari sejak awal memberikan dukungan terhadap Pak Jokowi.
Tentu dengan semangat bahwa memang ada kesesuaian antara ideologi Partai Golkar sebagai partai yang berbasis pada kekaryaan.
Dengan pembangunan infrastruktur yang selama ini dititik beratkan oleh pemerintahan Jokowi.
Apalagi misalnya untuk konteks 5 tahun ke depan ya, gagasan tentang bagaimana membangun ekonomi digital, industri 4.
Itu adalah salah satu yang memang menjadi happy-nya Partai Golkar untuk kemudian menjadi arah pembangunan sumber daya manusia ke depan untuk 5 tahun itu.
Mas Nyarwi, kalau kita lihat kan sepertinya kan antara kubu pemerintah dan oposisi ini berusaha untuk menciptakan hubungan yang mesra begitu ya.
Tapi kan sering kali kritik yang konstruktif, kritik yang loyal dan sebagainya.
Seringkali membuat hubungan ini nih kurang begitu, bisa dikatakan kurang begitu mesra gitu ya antara oposisi dan ini.
Apakah dengan ketidakmesraan ini bisa dikatakan sedikit melukai gitu sistem demokrasi yang ada di kita?
Sebenarnya kan ini soal cara pertama pelembagaan oposisi itu sendiri.
Yang kedua cara bermain aktor yang ada di oposisi dan juga di pemerintahan.
Jadi pada level mana oposisi itu boleh dijalankan.
Misalnya kritik ya, kalau bahasa kita perhalus kritik ke pemerintah seperti itu.
Ada tiga level ya, Mas.
Alfian, kalau kita dalam politik itu.
Yang pertama adalah level politik.
Polity itu bicara kalau di kita kira kira dasar konstitusi kenegaraan kita.
Yang itu tentu tidak bisa kita tabrak karena itu sudah menjadi fondasi kita bersama.
Nah, yang level kedua adalah policy.
Nah, policy ini yang bisa kita perdebatkan.
Jadi arah kebijakan baik di dalam kampanye bisa diformulasikan.
Bang Aceh bilang misalnya Pak Jokowi fokus infrastruktur kemarin.
Kemudian yang periode berikutnya akan bergeser misalnya ke SDM dan lain lain seperti itu.
Nah, itu adalah level yang kedua.
Nah, level yang ketiga adalah isu-isu yang sifatnya technical dan tactical yang terkait dengan campaign.
Dan itu campaign itu kan ada dua.
Campaign ketika masa pemilu dan non pemilu itu juga bagian campaign.
Nah, biasanya yang panas itu sumbernya dari campaign.
Karena di dalam campaign apalagi orang sering menyebut pasca kebenaran, post truth.
Itu kan kemudian isu isu yang terkait emosi itu muncul.
Ini yang kemarin kemudian kita lihat sebagai polarisasi.
Nah, tapi kan kalau kita lihat terakhir terakhir ini kan udah meredah, udah menurun.
Artinya apa? Kita kembali lagi ke isu policy, isu kebijakan.
Dan yang terjadi sebenarnya antara apakah pasca dibubar, bahasanya selesai bukan bubar ya, Bung Andri.
Kemarin Pak Sekjen.
Selesai katanya, tugas anu selesai seperti itu.
Nah, itu kan kemudian apa?
Istilahnya menunjukkan bahwa sebenarnya ini sudah mencair lagi.
Ya kan, diserahkan kembali, partai juga punya kedaulatan dan itu punya pilihan.
Soal pilihan apakah dia di oposisi atau di dalam, ini nggak ada masalah.
Tapi sekali lagi, oposisi nggak ada masalah ketika dia hanya bersentuhan murni memperdebatkan prioritas policy ya.
Tapi tidak menyentuh pada aspek quality tadi. Nah, itu satu.
Terus yang kedua adalah etika dan norma dari cara cara kerja sebagai oposisi itu dijaga.
termasuk misalnya saya setuju dengan anda
Saya setuju di Indonesia kenapa istilah oposisi loyal itu populer.
Karena oposisi hanya bersentuhan pada aspek policy.
Tidak pada aspek yang sifatnya politik tadi.
Politik, apalagi misalnya menyangkut apalagi kita dihadapkan pada isu polarisasi.
Semua sepertinya kan menahan diri untuk sama sama katakanlah merapatkan kembali tangan untuk sama sama bangun bangsa.
Nah, ini dugaan saya nanti perdebatannya ada di level policy, kebijakan, prioritas.
Nah, di sini kemudian tadi Bang.
Aceh misalnya mengingatkan, kalau misalnya cara prioritas platform policy itu sudah menjadi ditentukan dalam kampanye yang kemarin disampaikan.
Kemudian mengundang orang baru misalnya resikonya.
Dan itu merubah cara menyampaikan, menafsirkan policy itu dan mendeliver ke dalam sistem pemerintahan, menyampaikannya ke publik.
Ini yang kemudian akan memunculkan istilahnya oposisi, mungkin orang sering mengatakan oposisi dalam pemerintahan.
Seperti memindah oposisi di luar ke dalam.
Dan itu nggak bagus bagi demokrasi.
Mendingan oposisi tetap dilembagakan, ada ruang, tetapi itu di luar.
Nah, problemnya juga sebenarnya bukan oposisi, tapi cita rasa di dalam memanage atau berdendang dengan oposisi ini juga penting.
Kebebasan, demokrasi, itu bagian dari cita rasa kita di dalam berpolitik. Dan.
Dan ini juga penting untuk dirawat.
Karena kadangkala politik hari ini itu bukan murni apa yang kita lihat.
Tapi persepsi atas apa yang dilihat.
Dan ini yang kemudian orang orang dalam pemerintahan punya risiko kerja kerja maksimal yang sudah disampaikan itu tertutup oleh kabut hitam persepsi yang terbolak balik ini.
Dan ini juga berisiko bagi yang ada di pemerintahan.
Dalam artian di sini Pak Jokowi dan tim yang nanti akan di pemerintahan seperti itu.
Maka maksud saya ketika misalnya kita masih on the track pada policy nya, maka kemudian hal hal dalam mengevaluasi policy itu terukur.
Dan kita akan bisa melihat capaian prestasi dan juga termasuk kelemahan.
Yang bisa diperbaiki.
Dan itu di situ kelompok oposisi bisa masuk memberikan kritik saran.
Di situ demokrasi tetap dalam tanda petik masih bisa produktif, punya kontribusi kepada kemanfaatan publik di situ.
Oke, perbincangan kita masih akan kita lanjutkan kembali.
Kita harus break terlebih dahulu.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bergabung bersama CNN Indonesia Prime News pada malam hari ini.
Dan kita kembali lanjutkan lagi perdialog kita.
Tadi Mas Nyarwi sudah menjelaskan tentang oposisi dan sebagainya gitu ya.
Yang apa namanya konstruktif dan juga loyal yang dibutuhkan selama ini.
Sebenarnya kalau kita lihat tadi Mas Nyarwi juga sempat sampaikan pada saat kita commercial break.
Tentang pengertian oposisi sendiri yang mungkin perlu dibenahi gitu.
Nah, mungkin bisa disampaikan lagi nih Mas Nyarwi.
Ya, pertama begini.
kita ini sempat berbicara tentang
Kita ini sudah karena terbiasa ya di masa Orde Baru itu kan.
Oposisi itu garis miring makar.
Karena kita dulu istilahnya single state party system kan.
Artinya yang dominan Golkar kan gitu.
Nah, di situ kemudian kita mengalami fase transisi demokrasi.
Kemudian kita belajar bahwa demokrasi itu juga butuh oposisi kan gitu.
Nah, di dalam oposisi itu sebenarnya kan.
Ya, tafsir masyarakat pelan pelan kita sendiri juga harus bergeser.
Bahwa oposisi itu juga bagian dari kerja kerja demokrasi.
Bukan hanya governing itu bagian demokrasi, tidak hanya itu saja.
Tapi doing political opposition itu juga bagian dari kerja kerja demokrasi.
Nah, masalahnya kan bukan tadi orang apakah melakukan itu apa kontribusinya bagi bangsa.
Itu yang jadi ukuran.
Bukan dia di posisi mana seperti itu.
Nah, tentu ini juga pelan pelan harus kita lihat bahwa.
Mereka yang menjalankan fungsi oposisi.
Itu juga menjalankan tugas mulia.
Dan tentu perlu diapresiasi ya.
Karena kita itu dalam government, dalam politik itu kan butuh checks balances.
Butuh teman berdendang.
Kalau kita nggak ada partner dalam berdendang berdansa itu juga nggak jalan gitu.
Artinya ketika polisi ini dijalankan ada yang mengawasi.
Ketika ini diimplementasikan ada yang kurang, ada yang mengkritik.
Karena nggak mungkin kan kalau anak buah biasanya takut kan.
Sama yang di atas terus sungkan lah.
Tapi kalau yang di luar itu kan dengan enak kan.
Menyampaikan ini, melontarkan.
Daripada misalnya oposisi, peran peran oposisi itu jatuh atau dijalankan oleh katakanlah diskursus yang kita tidak tahu rimbaranya di sosial media.
Atau ide ide oposisi atau katakanlah ketidakpuasan itu jatuh tumpah ke jalanan dan berujung pada kekerasan.
Misalnya seperti itu.
Dan itu tentu akan lebih bagus kalau di parlemen misalnya partai partai yang ada di luar pemerintahan itu bisa kemudian mengekstrak.
Opini, aspirasi masyarakat.
Kemudian memformulasikan, mengartikulasikan, mengagregasikan menjadi policy policy alternatif.
Ini kan suara-suara gaduh yang terjadi.
Nah, ini di ekstrak menjadi voice.
Suara yang bisa, suara rakyat yang bisa kemudian mengoreksi, memberikan alternatif, memberikan support konstruktif kepada policy policy yang dianggap kurang maksimal.
Ini tidak ada masalah dengan itu.
Toh pemerintah itu masih punya platform yang menjadi prioritas dia.
Masih punya track yang akan menjadi target target.
Dan itu tetap bisa dijalankan dengan baik.
Dan orang orang atau kelompok aktor yang ada di oposisi itu.
Nah, sejalan dengan itu pelan pelan ketika pelembagaan oposisi nanti akan mengalami kemajuan di negeri ini.
Supaya masyarakat bisa melihat itu.
Dan orang orang, sorry, aktor politik di oposisi atau partai politik yang di oposisi pun akan mendapatkan insentif elektorat.
Yang sekarang mungkin saat ini belum.
Tapi kalau mau sabar dikit, dugaan saya itu pasti akan terjadi.
Pasti akan terjadi.
Mas Andre kan kalau tadi dikatakan oleh Mas Nyarwi bahwa sebenarnya oposisi ini memang dibutuhkan itu.
Sebagai penyeimbang dan sebagainya.
Lalu kalau akhirnya dari meskipun koalisi Indonesia Adil Makmur sudah dibubarkan.
Tapi kan ada kecenderungan dua partai anggota cenderung untuk bergeser atau merapat ke kubu pemerintahan.
Sejauh ini apa sikap dari Gerindra sendiri dengan melihat bahwa ada atau.
Gerindra dan juga PKS mungkin sudah berkomunikasi gitu.
Dengan adanya dua anggota partai yang mencoba untuk merapat ke kubu pemerintah.
Sejak koalisi ini dibubarkan tentu hak masing masing partai.
Belum dibubarkan saja sudah zigzag ya, apalagi sekarang gitu kan.
Itu kan hak masing masing partai.
Publik bisa menilai lah.
Yang kedua, memang disampaikan Mas Nyarwi dan Bang Aceh tadi menarik ya.
Kalau menurut saya negara ini memang butuh oposisi ya.
Dalam arti kata.
Saya sampaikan dua mainstream pemikiran ini yang akan jadi landasan Gerindra dan Pak Prabowo ke mana.
Pertama, kita menjadi oposisi.
Menjadi oposisi itu pekerjaan mulia.
Kita punya check and balances.
Kita bisa menyiapkan kabinet bayangan.
Misalnya pemerintah punya alternatif soal perdagangan mau impor.
Kita punya Menteri Perdagangan juga, Menteri Kabinet Bayangan.
Yang memang bisa memberikan alternatif lain dari kebijakan misalnya kita anggap tidak tepat.
Itu menurut saya.
Hal yang baik juga bagi bangsa dan negara.
Saya pribadi lebih memilih hal ini.
Kita menjadi oposisi loyal dan konstruktif.
Kita menjadi partner pemerintah yang.
Jadi kritik dan solutif.
Kita menyiapkan kabinet bayangan.
Sehingga kita menjadi counterpart pemerintah.
Sehingga pemerintah juga terpacu kinerjanya.
Atau ada juga arus yang menyatakan kita punya ide gagasan.
Kenapa ide gagasan enggak kita kasih ke Pak Jokowi?
Supaya bisa dilaksanakan.
Itu ada juga.
Tapi semuanya ini kan butuh pengkajian yang besar ya.
Pak Prabowo tidak mungkin mengkhianati pendukungnya.
Pak Prabowo harus bicara dulu dengan pendukungnya.
Soal kepentingan bangsa dan negara.
Apa yang mau diinginkan pendukungnya harus kita diskusikan bersama-sama.
Lalu yang kedua kan Pak Prabowo juga harus komunikasi dengan Pak Jokowi.
Selain memberikan ide dan masukan soal kita menurunkan.
Kita juga bicara.
Karena kan seperti yang disampaikan Bang Aceh.
Setiap Pak Jokowi dan Pak Prabowo itu punya tema kampanye yang berbeda.
Jadi kan ini harus didiskusikan.
Apakah betul Pak Jokowi butuh bantuan kami?
Apakah betul Pak Prabowo akan diajak?
Itu harus didiskusikan.
Meskipun kita mendengarkan secara konkret dan terang menerang bahwa memang kita diajak.
Tapi semua harus didiskusikan.
Jadi sekali lagi jangan kita punya persepsi yang salah.
Pertemuan seakan akan hanya politik dagang sapi.
Pertemuan itu bagi bagi jatah menteri, bukan seperti itu.
Ini bicara soal gagasan besar ya.
Bagaimana kita bisa di luar ataupun di dalam pemerintah.
Tapi tujuannya sama.
Bagaimana membangun Indonesia adil dan makmur.
Jadi ini yang perlu kita bahas.
Jangan sampai judul itu tuh.
Akankah oposisi berakhir sepi?
Yang harus kita lakukan apa pun pilihan.
Pak Prabowo dan Bang Sandi harus punya kontribusi konkret bagi bangsa dan negara.
Tantangan ekonomi Indonesia ini semakin sulit.
Pasca pemilu ini kita lihat kan.
Neraca perdagangan kita defisit.
Nilai tukar rupiah kita melorot.
Indeks harga saham gabungan kita juga melemah.
Bahwa Jokowi efek pasca pemilu ini juga tidak dirasakan untuk pertumbuhan ekonomi.
Nah, ini harus jadi PR kita bersama yang harus kita pikirkan.
Ini kita tatap masa depan soal ekonomi bangsa.
Baik di dalam, di luar.
Yang penting kami bisa kontribusi.
Mau kami jadi oposisi, kami bisa kontribusi untuk bangsa negara.
Ataupun di dalam.
Yang wallahualam saya tidak tahu apa putusan Pak Prabowo nanti.
Pokoknya harus bisa berkontribusi.
Jadi intinya pertemuan silaturahim atau bahasa Bang Aceh dan kawan-kawan rekonsiliasi itu.
Untuk menurunkan tensi.
Urusan bagi-bagi kursi.
Dengan wacana adanya kabinet bayangan.
Tadi disampaikan oleh Mas Andre.
Kalau seandainya kita milih di luar ya.
Oke, di luar gitu.
Kok milih dulu.
Ada kecenderungan ke dalam. Saya sampaikan ada dua alternatif pemikiran kan. Oke.
Jadi ada dua alternatif pikiran.
Mayoritas pemikiran berpikir kita di luar bikin kabinet bayangan.
Kita memberikan masukan pemerintah.
Teman-teman yang punya ide gitu loh.
Kenapa kita nggak di dalam?
Kita swasembada pangan.
Menurunkan harga listrik dalam 100 hari.
menurunkan harga daging dalam seratus hari
Ada juga ide seperti itu.
Tapi keputusan belum satu pun diambil oleh Pak Prabowo.
Karena Pak Prabowo akan mengambil keputusan itu melalui tiga tahapan.
Konsolidasi internal Partai Gerindra.
Berdiskusi dengan seluruh pendukung.
Ketiga juga berkonsultasi dengan kaukus kami.
Karena Pak Prabowo selalu orang transparan.
Apa adanya, nggak pernah main belakang.
Kalau seperti yang sudah apa namanya.
Budaya yang sudah terbangun di dalam Gerindra dan juga koalisi sendiri.
Kemungkinan akan berada di luar atau akan berada di dalam?
Saya terus terang belum bisa menjawab.
Kalau bicara survei.
Mayoritas menginginkan kita di luar.
Dan mayoritas rakyat Indonesia juga menginginkan oposisi itu tetap ada.
Data angka survei.
Ada kemungkinan akan memenuhi hasil survei itu atau?
Saya belum bisa menjawab karena sampai sekarang Belanda itu masih jauh.
Nggak akan pernah dekat memang.
Belanda itu masih jauh.
Jadi intinya ini panjang pembahasan yang akan melibatkan seluruh stakeholder termasuk para pendukung.
Karena kepentingannya hanya kepentingan bangsa dan negara.
Bukan bagi-bagi jabatan.
apalagi untuk kepentingan dua ribu dua puluh empat
Pak Prabowo dan Sandi.
Enggak orang yang butuh panggung untuk pentas 2024.
Oke, gimana Mas Aceh?
Ya, itu haknya mereka.
Tapi yang jelas buat kami yang terpenting bukan, sekali lagi bukan soal bagi bagi jabatan.
Konsekuensi dari berdemokrasi itu dalam sebuah kompetisi.
Tentu yang menang berarti itulah yang disukai oleh rakyat.
Dan oleh karena itu.
Maka apa yang disampaikan oleh yang menang itu harus dipertanggungjawabkan kepada rakyat.
Dengan bagaimana program programnya bisa dilaksanakan dengan sebaik baiknya.
Jadi tidak dengan ujug-ujug tiba-tiba apa namanya ada orang, ada atau pihak-pihak yang selama ini keras mengkritik.
Dan bahkan menganggap bahwa kebijakan kebijakan Pak Jokowi itu gagal total dan sebagainya.
Tiba-tiba dia masuk ke kekuasaan.
Itu kan namanya.
Pagi hari bilang tempe, tapi sore hari bilang kedelai gitu.
Jadi ini kan soal inkonsistensi di dalam bersikap.
Dan demokrasi memang membutuhkan konsistensi di dalam bersikap gitu.
Nah, buat kami sekali lagi bahwa proses politik yang sekarang terjadi ini tentu harus kita lalui dengan semangat bahwa.
Kepentingan bangsa yang didahulukan. Ya kan?
Kepentingan bangsa yang didahulukan. Dan kami pun juga akan menghargai apa yang menjadi keinginan.
Dari para pemilih kami. Jujur saja harus kami sampaikan bahwa ketika misalnya ada wacana.
Misalnya ya, saya tidak tahu wacana itu dilemparkan oleh siapa. Misalnya apa namanya rekonsiliasi.
Semua misalnya Twitter yang saya punya, hampir semuanya menyatakan rekonsiliasi itu adalah.
Menurunkan tensi politik, setuju dengan apa yang disampaikan oleh Bang Andre. Ya. Bukan bagi-bagi.
Kursi. Karena apa? Karena buat kami bagi bagi kursi itu adalah harus berangkat dari politik gagasan.
Yang mau dibuat oleh kita gitu loh. Memiliki visi dan ini yang sama gitu ya. Visi yang sama dan diskusinya.
Tentu pada saat ya mungkin saja.
Nanti ketemu antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo, bicaranya adalah soal apa yang bisa diakomodasi.
Dari pemikiran pemikirannya Pak Prabowo, dari hasil kontestasi yang kemarin itu kan juga.
Sebetulnya bisa memperkaya apa yang menjadi target target pencapaian Pak Jokowi selama 5 tahun ke depan begitu.
Ruang demokrasi itu sebetulnya memberikan kesempatan ya buat Bang Andre.
Dan partainya pada saat yang 5 tahun yang akan datang.
Untuk ya kita mengadu politik gagasan lagi gitu loh.
Kalau memang dinilai pemerintahan Jokowi 5 tahun ke depan ini.
Tidak sesuai dengan harapan rakyat.
Katakanlah begitu. Ya berarti beliau punya insentif politik untuk bisa mendapatkan kemenangan politik di 2024.
Tetapi kalau misalnya ternyata pemerintahan Jokowi dinilai oleh rakyat.
Selama 10 tahun ke depan ini atau 5 tahun ke depan lagi ke depan.
Maksudnya 10 yang kemarin. Ya. Oke.
Itu ternyata dinilai oleh rakyat baik.
Tentu itu juga bisa dapat insentif politik juga buat kami. Gitu.
Kenapa? Karena di situlah orang akan melihat asosiasi antara partai politik.
Dengan para capres pendukungnya.
Ini waktunya nggak banyak, Mas. Pendek aja, pendek.
Intinya yang ingin saya sampaikan begini.
Kami apa pun keputusan partai, katakanlah Partai Gerindra.
Politik kita adalah mengedepankan pada platform politik yang ditawarkan kepada rakyat.
Kalau misalnya platform politik yang ditawarkan kepada rakyat A.
Maka yang harus menjalankannya pun juga A.
Tidak bisa kemudian platform politiknya A.
Tetapi yang menjalankannya adalah Z.
Gitu. Tentu itu akan berbeda.
Intinya itu maksudnya gini.
Bekerja sama itu bisa saja.
Tapi kan tidak harus dimasuk di dalam.
Oke, ya benar. Itulah maksudnya. Ya benar.
Bekerja sama memang bisa di mana saja.
Untuk kepentingan bangsa.
untuk kepentingan bangsa
Kita harus bekerja sama.
dan negara memang harus bekerja sama
Tidak harus di dalam.
Tidak harus di dalam. Memang.
Membutuhkan kritik juga gitu.
pendek aja mas waktunya enggak banyak mas
Itu sebenarnya kan government in waiting.
Jadi artinya apa?
Kalau pengen suatu saat menjadi government.
Manfaatkan itu proses tunggunya itu dengan maksimal supaya peluang itu nanti bisa didapat.
Oke, ada insentifnya itu tadi ya Mas ya.
Terima kasih Mas Aceh, Mas Andre, dan juga Mas Nyarwi sudah hadir pada malam hari ini.
Yang penting kita mengharapkan rekonsiliasi ini.
Sekedar meredam tensi politik.
Dan selama 5 tahun ke depan kita harapkan.
Autokritik juga ada datang juga dari partai oposisi dan juga sebagainya.
Sehingga membangun bangsa ini menjadi lebih baik lagi.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami.